Astagfirullahaladzim. Bego kok pakai pura-pura. Jujur, gue emang bego beneran kalau ngadepin foto kayak begini.
Gini. Kenapa megang perut gua?
Ngapain sih bawa orang itu ke sini?
Makanan. Nih, buat adik aye. Masih Lela, kan dia kerja di mari. Sujon aja sih orang.
Sini lu. Sini buruan.
Gue bawain makanan buat lu. Lengkap sama lauk pauknya.
Bang Sulamnya tuh kagak ada. Dia lagi pergi. Lagi ngurusin penempatan patok tanah. Ada.
Warga yang mewakafin tanahnya buat masjid. Kalau situ ada perlu, sama ayah aja istri.
Bagaimana Lela? Kerja di sini enak kagak?
Pak Haji Sulam itu orangnya baik banget.
Syukur deh kalau lu betah.
Eh, Laila, lagi santai ya?
Iya, Bang Robi, ini lagi nunggu pembeli.
Kalau jam segini sih udah mulai sepi, Bang.
Tapi kalau tadi siang tuh, rame bener, Bang.
Lela, lu kenal sama cowok itu?
Kenal, Kak. Dia entu yang namanya Bang Robi.
Oh, itu yang namanya Robi.
Ganteng juga ya.
Kalau kayak gini sih.
Gue mau ninggalin 1000 Om Sulam.
Ini ada titipan buat Bu Haji.
Oh, makasih ya.
saya beli misi dulu bu haji
Ya Allah, Bang.
Ya Allah, Abang tega.
ya allah bang tiga laba
Dalam cari si Sulam ya. Iya, Pak Haji.
Bener Pak Haji itu.
Ji, Haji teh kudu pulang. Penting.
Ada apa sih Mang Ojo? Kok panik begitu?
Ojo teh tidak tahu.
Ustadz, saya permisi dulu ya, Pak Sultan ya.
Roh, Roh, kenapa lu sakit ya?
Ternyata benar-benar dugaan.
Ayah.
Saya gak kuat, Mak.
Ayah mau saya aja.
Abang bener-bener udah selingkuh.
Abang peluk-pelukan sama janda itu kan?
Ayah gak kuat.
Demi Allah, Roh.
Abang nggak pernah tuh.
Ngelakuin yang kayak gitu.
Ceraiin aja ayah, Bang.
Ceraiin aja ayah.
Lu keterlaluan lu, Lam.
Bini lu segini baiknya.
Lu masih juga lu selingkuh.
Mak juga nuduh Sulam selingkuh.
Sulam kan udah sumpah, Mak.
Mak nggak percaya.
Sulam harus sumpah kayak gimana lagi?
Demi apa lagi?

Iya, iya.

Ini foto. Ah.
Itu bukti.
Perselingkuhan.
lu lihat tuh

kalau mau tahu noh

Ayah.

Aku.
Abang udah nyakitin perasaan ayah.
Abang udah gak kuat.
Baru diberi kelonggaran rezeki sedikit aja.
Abang udah selingkuh.
Abang udah main perempuan.
Abang tuh yang tega selingkuh sama Atika.
Pakai mungkir lagi.
Akhirnya ketahuan juga kan?
Ini foto jahanam lu dapet dari mana?
Itu nggak penting, Bang.
Pokoknya kalau orang yang menyimpan bangke.
Pasti ketahuan juga.
Kalau gue nyimpen bangke bau dong.
Lu jangan main minggat begitu dong.
Biar bagaimana juga gue nih laki lu.
Lu tau gak hukumnya?
Biar aja kualat sama suami, Bang.
Udah kelewat sakit hati ayah.
Lepasin, Bang, lepasin.
Emang Sulam udah tampang.
Sama kekayaan yang diberikan Allah pada Sulam.
Sulam kan udah sumpah, Mak.
Foto berbicara tuh.
Emak juga kalau dulu digitu.
Namanya babe lu pasti minta cerai.
Cuma zaman dulu itu.
Belum ada foto-fotoan kayak gitu.
Lu jangan ngomong begitu lagi.
Bakal membina rumah tangga.
Yang sakinah mawaddah warohmah.
Ingkar janji kan?
Lepasin abang jahat.
Pok, pok, pok.
Ada apaan sih?
Kok emak biarin keadaan kayak gini sih?
Emang anak emak yang salah tuh.
Ada masalah apa sih?
Sampai keadaan kayak kapal pecah begini.
Gue kena fitnah, Rob.
Gue ada di foto kayak beginian.
Gue juga bingung.
Gue gak pernah potret-potret kayak begitu.
Tau-tau ada di sini.
Jangan pura-pura bego deh, Bang.
Bego kok pakai pura-pura.
Gue emang bego beneran.
Kalau ngadepin foto kayak begini.
Kenapa megang perut gue lu, Rob?
Abang dikerjain orang.
Pok yang sabar aja ya.
Bisa diberesin nih semuanya.
Apa yang dikatakan Bang Sulam.
Bang Sulam difitnah orang.
Ntar ya, Bang ya.